Presiden Joko Widodo menanggapi pertumbuhan ekonomi Indonesia yang tetap konsisten di level 5%.
Jokowi menilai angka pertumbuhan ekonomi nasional ini masih lebih bagus dibandingkan dengan negara-negara lain yang justru mengalami penurunan.
Jokowi mengaku telah diberikan masukan dari IMF agar pemerintahan Kabinet Indonesia Maju bisa mengelola kebijakan fiskal dan moneter dengan lebih baik di tengah perlambatan ekonomi dunia.
Saya kemarin ketemu dengan Managing Director IMF yang baru, Kristalina.
Dia memberikan sebuah warning, Presiden Jokowi hati-hati dalam mengelola baik moneter maupun fiskal, hati-hati.
Karena kondisinya seperti ini, dunia growth.
Hampir semuanya turun, dan kita alhamdulillah kita masih diberi angka.
Banyak lebih dikit, tapi lebih dari.
Udah bagus dong, bandingkan dengan negara-negara lain.
Ada yang sudah minus, ada yang menuju ke nol.